Mantan pramugari Garuda Indonesia Siwi Widi telah mengembalikan uang 647 juta rupiah ke KPK.
Uang ini diduga merupakan hasil tindak pidana pencucian uang pejabat Direktorat Jenderal Pajak Wawan Ridwan.
PLT juru bicara KPK Ali Fikri Rabu sore menyatakan KPK mengapresiasi sikap kooperatif Siwi Widi.
Yang mengembalikan uang Rp647.850.000 ke KPK.
Meski begitu, KPK akan tetap menghadirkan mantan pramugari Garuda ini dalam persidangan.
Karena keterangannya akan diperlukan untuk peradilan.
Dari informasi yang kami peroleh bahwa saksi Siwi Widi ini saat ini telah mengembalikan.
Seluruh uang yang diduga dinikmatinya sebagaimana uraian surat dakwaan.
Jaksa KPK terkait dengan perkara yang sedang tahap pemeriksaan di persidangan.
Tindak pidana korupsi di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat ini.